Anggota DPR RI fraksi PDI Perjuangan Adian Napitupulu menegaskan sikap PDIP tetap bulat mengajukan hak angket untuk mengusut dugaan kecurangan pemilu.
PDIP kini tengah menggodok hak angket secara matang dan menguatkan data agar tidak berjalan setengah matang.
Meski demikian, Adian menyebut masih menanti arahan Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri menentukan momentum tepat menyampaikan hak angket.
Buat bangsa ini, pelajari baik-baik. Apa yang dipelajari secara akademis bagaimana, secara regulasi bagaimana, peluang-peluangnya bagaimana, kemungkinan-kemungkinan, dan sebagainya, dan sebagainya, dan sebagainya.
PDI Perjuangan sedang dalam tahap itu.
Partai itu, organisasi itu terpimpin. Kalau kita mengatakan Ibu Megawati Soekarnoputri adalah ketua umum.
Dengan sekian kesepakatan kita, hak dan kewenangan ketua.
Umum, ya kita ikuti dong. Jangan kita sepakati lalu tidak kita langgar.
Bagaimana perjalanan hak angket dugaan kecurangan pemilu di DPR hingga hari ini? Kita akan bahas bersama dengan anggota DPR fraksi Gerindra, Kamrussamad, dan juga anggota DPR fraksi PD Perjuangan, Deddy Sitorus.
Selamat sore Bang Deddy, Pak Kamrussamad.
Selamat sore Bang Deddy, Pak Kamrussamad.
Baik, Bang Deddy, ini kan KPU sudah akan mengumumkan hasil pemilu.
Kapan instruksi dari Mubega soal hak angket ini kira-kira akan disampaikan?
Kalau di internal fraksi PDIP bagaimana? Solid nggak sih saat ini, Bang Deddy?
Namanya PDI Perjuangan itu kan tadi seperti yang Anda dengar sendiri, kita adalah sebuah organisasi yang terpimpin.
Tidak saja terpimpin oleh orang.
Juga terpimpin oleh ide gitu.
Nah, terkait dengan hak angket, kalau partai pimpinan sudah memutuskan, maka itu adalah sebuah keniscayaan untuk dijalankan.
Jadi kalau ditanya apakah solid atau tidak, biasanya dan seharusnya ya harus dijalankan.
Sama seperti ketika misalnya Ibu Mega dengan hak prerogatif yang diberikan oleh kader kader PDI Perjuangan.
Memutuskan Pak Ganjar calon presiden, ya semua harus ikut.
Kalau dinamika di internal fraksi PDIP bagaimana saat ini?
Kan masih menunggu instruksi Ibu Mega, tapi bagaimana sih adu gagasan, pertimbangan?
Tadi kan matang setengah matangnya itu bagaimana, Bang Deddy?
Di mana pun ada namanya demokrasi, di mana pun ada yang namanya apa itu manusia.
Selalu kan pasti ada perbedaan perbedaan.
Dalam partai politik yang normal dinamika itu selalu harus ada.
Yang kalau tidak normal ya tidak ada dinamika.
Tetapi yang paling penting buat kita ketika itu menjadi keputusan politik partai.
Tentu itu semua harus berhenti yang namanya dinamika. Perlu pencarian.
Bang Abdul Somad sudah bergabung.
Bagaimana Anda melihat kemarin PKB nyebut soal bulat hak angket, sekarang PDIP.
Bagaimana Anda melihat upaya pengguliran hak angket yang saat ini masih dibahas?
Pasti digodok di DPR nih, di fraksi masing-masing.
Ya, Mas Ibrahim, memang hak angket ini dari awal kita mengatakan ini adalah.
Hak setiap anggota DPR, sesuatu yang sangat penting dan sangat mulia.
Apabila dijalankan untuk kepentingan bangsa dan negara.
Dalam konteks menghadapi menyelesaikan sengketa kepemiluan.
Dari awal juga kita mengatakan bahwa ada instrumen hukum yang sudah tersedia.
Di dalam undang undang pemilu.
Baik, dan sekarang masuk pada ranah persiapan ke Mahkamah Konstitusi.
Jika seandainya ada sesuatu yang dianggap melanggar ketentuan perundang undangan kepemiluan.
Tentu yang lebih mengetahui adalah partai partai yang teman teman atau anggota anggota DPR.
Yang selama ini memang punya pemikiran, punya gagasan, dan punya semangat serta spirit.
Untuk melihat dan mendalami lebih jauh, lebih mendalam.
Tentang potensi yang dianggap merugikan atau bertentangan.
Nah, kita sampai hari ini belum melihat.
Kesungguhan dari teman teman.
Baik dengan administrasi pengajuan untuk syarat angket.
Maupun substansinya juga kita belum dapatkan.
Maka mungkin karena belum paripurna ya, jadi kita biasanya dibacakan di paripurna.
Mungkin minggu depan akan ada sidang paripurna.
Biasanya dibacakan di sidang paripurna jika ada usulan seperti itu.
Jadi bisa jadi sedang berproses administrasinya.
Tetapi kita tunggu dari teman teman anggota DPR.
Kalau Anda kemarin kan ada pertemuan Jokowi dengan
Kalau Anda melihat ada yang membaca soal ini ada upaya untuk meredam hak angket.
Ketika ada yang berspekulasi seperti itu.
Kalau bisa saja orang berspekulasi.
Tapi seorang presiden bertemu menteri secara rutin ataupun tiba tiba dipanggil.
Itu adalah sesuatu yang biasa saja, sesuatu yang.
Sesuatu yang wajar seorang pembantu dipanggil baik secara sendiri sendiri.
Maupun bersama sama atau berdua.
Tetapi lebih dari itu kita memang masih concern sampai hari ini.
Maret, setelah 20 Maret hari ini penetapan KPU tentang hasil pemilu.
Baru kita lihat nanti kami juga bisa jadi sedang juga mengkaji.
Menyiapkan berbagai macam gugatan berkaitan dengan pileg.
Di beberapa dapil, baik dapil kabupaten kota, dapil provinsi maupun dapil ri.
Jadi kita akan masuk lagi dalam tahap.
Berikutnya 7 hari ke depan untuk pendaftaran di Mahkamah Konstitusi.
Setelah itu masuk tahap persidangan.
Jadi konsentrasi kita masih bagian daripada tahapan akhir pemilu ini, Mas Ibrahim. Oke.
Bang Deddy, kalau Anda biasa membaca.
Bu Mega ini mengambil momentum yang tepat.
Biasanya apa sih pertimbangannya atau momen kapan biasanya yang menyampaikan soal keputusan partai ini?
Biasanya Bang Deddy? Karena kan KPU ini udah mau mengumumkan nih.
Oke, jadi kapan pun diputuskan untuk dilakukan, ya itulah momentumnya.
Dan saya perlu berkali kali mengingatkan bahwa hak angket ini tidak ada urusannya dengan hasil pemilu.
Ya, hak angket itu sebagaimana yang tertulis di undang undang kita gitu ya.
Jadi apakah yang dipersoalkan itu soal hasil pemilu, pelanggaran pemilu? Enggak.
Undang undang yang kita tengarai memang berkorelasi dan berpotensi melanggar.
Misalnya soal bansos, hari ini kan viral itu bagaimana Kementerian Sosial yang punya undang-undang tentang bansos tidak tahu menahu, tidak dilibatkan dalam penyaluran bansos.
Padahal bansos itu ada regulasinya, ada kepres, ada perpres, ada apa namanya kepmen ya.
Ada undang undang, itu kan sudah soal. Lalu misalnya soal bagaimana dana apa namanya waktu dan anggarannya.
Yang akan masuk dalam pembahasan hak angketnya nanti ya Bang Deddy ya. Baik.
Jadi ini rakyat ini jangan dibingungkan gitu ya, bahwa seolah olah ini mempersoalkan hasil pemilu. No.
Kita butuh memastikan bahwa.
Pemilu kita kemarin tidak dilakukan dengan berbagai pelanggaran undang undang. Satu.
Yang kedua, kita berkepentingan supaya urusan pemilu ini selesai 20 Oktober. Dua.
Yang ketiga, kita ingin ke depan ada perbaikan dari bolong bolongnya pelaksanaan undang undang selama proses pemilu gitu loh.
Kalau misalkan tadi ada beberapa hal yang dirincikan oleh Bang Deddy.
Capres Anda kan tentu diduga menjadi yang diuntungkan dengan adanya kebijakan tadi yang dipersoalkan.
Bagaimana tanggapan Anda? Apakah gulirnya hak angket ini juga bisa mengganggu soal legitimasi jalannya pemilu atau bagaimana menurut Anda nih?
Jadi pertama kali hak angket ini muncul itu berasal dari mulut seorang calon presiden 10 hari setelah pencoblosan.
Makanya sangat tidak wajar kalau kemudian opini mengaitkan dengan ketidakpuasan terhadap pemilu atau ketidaksiapan menerima kekalahan.
Lalu kemudian diperlebar menyangkut pelaksanaan undang undang lain, itu saya kira penting untuk ditunjukkan.
Undang-undang mana yang dilanggar.
Pasal mana berkaitan dengan apa?
Karena pelaksanaan bansos sebetulnya adalah sesuatu yang memang sudah dianggarkan oleh pemerintah.
Dianggarkan oleh pemerintah, timetable-nya ada, pelaksanaannya ada, penyalurannya melalui pemerintah.
Bukan melalui calon presiden ataupun melalui partai politik.
Jadi tidak ada yang kita lihat di mana calon.
Tetapi yang menyalurkan adalah unsur pemerintah.
Di dalam pemerintah itu sendiri ada teman teman dari partai yang sekarang kebetulan berbeda misalnya dengan pemerintah.
Atau berbeda atau punya gagasan untuk mengajukan angket seperti PKB, PDI Perjuangan, PKS, dan seterusnya.
Bang Deddy, tanggapan Anda tadi soal bansos alurnya sudah jelas, timetable-nya sudah ada.
Kalau sudah jelas ya nggak usah khawatir.
Ya kalau menurut saya kalau sudah jelas nggak usah takut, santai aja gitu loh.
Kami mengusulkan hak angket ini dengan membuat naskah akademis.
Jadi bukan omong doang gitu.
Jadi kalau Bung Kamar Samad sudah menganggap semua itu sudah sesuai prosedur, ya silakan saja pendapatnya begitu.
Nanti kita uji dalam angket.
Karena berdasarkan rapat dengan pendapat di komisi berapa itu tadi, komisi 8.
Delapan itu kan terbukti bahwa Kementerian Sosial yang diberi oleh undang undang kewenangan itu tidak terlibat.
Dari sisi waktu itu juga harusnya sampai November.
Baik, ini yang akan nanti kalau jadi bergulir, ini yang akan masuk dalam pembahasan di hak angket yang akan digulirkan oleh DPR.
Tentu kita akan tunggu bagaimana kelanjutannya, perjalanannya seperti apa.
Tapi terima kasih Bang Deddy Sitorus dan juga Pak Kamrussamad telah meluangkan waktu di Kompas Petang.
Baik, baik, singkat ya, karena terbatas juga durasi singkat Bang Deddy.
Bahwa Ganjar yang mengangkat itu di publik bukan berarti tanpa pembahasan loh.
Jadi itu bukan individu, ini adalah urusan ya.
Bahwa beliau yang paham mereka dia bicara itu oke.
Tapi jangan dikira partai ini disetir orang per orang.
Sudah ada sampaikan tadi pernyataan dan jawaban dari pernyataan Pak Kamrussamad.
Pak Kamrussamad telah meluangkan waktu di Kompas Petang sore hari ini.